Ya, untuk lebih memake sure lagi soal stiker disabilitas ini, melalui sambungan telepon saya sudah terhubung dengan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Pak Syafrin Liputo. Selamat malam, Pak Syafrin.
Selamat malam, Mbak Hanum.
Baik, Pak Syafrin, ya kebijakan ini tentunya disambut hangat sekali ya Pak oleh masyarakat khususnya rekan-rekan difabel. Apakah memang wacana ini sudah lama direncanakan oleh Dishub?
Sebenarnya wacana ini sudah lama oleh Pak Gubernur disampaikan. Kemudian kemarin kami diinstruksikan untuk diberikan secara khusus untuk warga Jakarta yang memiliki keterbatasan fisik, khususnya dalam hal ini difabel.
Dan kemudian wujudnya adalah kita berikan stiker pengecualian untuk ganjil genapnya. Demikian, Mbak Ani.
Oke, Pak, ini skemanya.
Kan tadi ada beberapa persyaratan yang harus dilakukan, lalu berkasnya nanti akan diberikan ke sana, nanti disurvei terlebih dahulu, dinyatakan lolos apa tidak, begitu kan Pak ya skemanya.
Tapi yang kita juga penasaran, apakah izin ini perlu diperbaharui, Pak? Berapa lama peraturan ini akan berlaku? Apakah setiap tahun ini harus ada pembaharuan izin atau seperti apa?
Tentu stikernya akan berlaku setiap tahun. Tujuannya adalah kontrol kita terhadap warga yang difabel tadi.
Apakah masih menggunakan kendaraan yang bersangkutan atau tidak.
Dan kemudian untuk persyaratannya tentu ini sangat mudah.
Jadi yang bersangkutan mengajukan surat permohonan, kemudian melampirkan KTP, fotokopi KK, kemudian surat keterangan dari rumah sakit serta foto yang kemudian kita survei.
Nah, berdasarkan pengalaman ada beberapa kaum disabilitas yang ke kantor kami langsung.
Itu biasanya setelah kita lakukan pengecekan, memenuhi syarat, saat itu juga kita berikan stiker yang sesuai yang kami bagikan.
Kemudian di dalam stiker itu ada barcode yang sudah dimasukkan di dalam database Dinas Perhubungan, data kendaraan yang bersangkutan.
Demikian Mbak Hanum.
Jadi tidak perlu menunggu lagi begitu Pak, apabila datang ke tempatnya langsung rekan difabel ini datang dengan persyaratannya bisa langsung mendapat stikernya saat itu juga?
Iya, bisa langsung mendapatkan stiker.
Karena kita pahami bahwa begitu yang bersangkutan datang, kita langsung cek fisiknya.
Karena perlu dipahami bahwa disabilitas yang diberikan sesuai dengan tujuan kita untuk kemudahan dalam bertransportasi.
Dalam mengakses angkutan umum ada kesulitan, tentu kaum difabel dalam konteks yang memiliki keterbatasan fisik.
Jadi itu yang kita kategorikan yang mendapatkan stiker pengecualian ganjil genap dari Dinas Perhubungan. Demikian, Mbak.
Oke, Pak, bagaimana kalau misalnya ada rekan difabel yang belum sempat mendapatkan stiker ini, tapi di perjalanan terpaksa untuk ditilang polisi?
Begitu apakah pihak kepolisian atau dari pihak Dishub yang mengawasi di jalanan juga memegang stiker ini untuk langsung memberikan di tempat begitu?
Tentu tidak, karena memang persyaratannya kendaraan yang digunakan yang bersangkutan.
Itu harus terregistrasi di Dinas Perhubungan, masuk dalam database kita, kemudian mendapatkan stiker.
Jadi jika yang bersangkutan ternyata belum kemudian melakukan pelanggaran ganjil genap.
Maka tetap akan dikenakan sanksi sebagaimana ketentuan peraturan perundang-undangan.
Oke, Pak Syafrin, ini berlaku untuk difabel yang menyetir atau mobil yang di dalamnya ada difabel?
Tapi mengendarai bisa orang yang tidak difabel, namun di dalamnya ada penumpang.
Difabel? Ya, berdasarkan beberapa permohonan, ada yang difabel menyetir, itu kita berikan.
Ada juga yang kendaraannya didesain khusus untuk difabel. Ini juga kita berikan.
Jadi dua kriteria itu kita berikan.
Selama kendaraan tersebut digunakan oleh yang bersangkutan.
Kan kalau misalnya ada yang tidak mampu untuk menyetir, otomatis kendaraannya disetir oleh driver.
Ya, ada drivernya. Ini kita berikan.
Ada juga yang karena sekarang sudah otomatis untuk transmisinya.
Biasanya jika kaki yang bersangkutan terkendala fisiknya itu bisa tetap menyetir, ini kita berikan juga.
Oke, baik. Pak Syafrin yang terakhir, ini pastinya kan juga muncul kekhawatiran bahwa stiker ini bisa saja disalahgunakan.
Bagaimana Dishub bisa mengantisipasi hal ini?
Tentu yang pertama bahwa stiker ini.
Kita desain khusus, kemudian di dalamnya ada pengaman.
Saat ini ada barcode yang jika itu di scan dengan QR code.
Itu akan muncul terhubung dengan data database Dinas Perhubungan.
Yang identifikasi kendaraannya tercantum di sana. Demikian, Mbak.
Oke, kalau kejadiannya Pak, ini ada stikernya tapi di dalamnya sama sekali tidak ada difabelnya begitu Pak.
Pasti langsung kena tilang ya Pak ya.
Iya pasti. Nanti ke polisi.
Rekan-rekan dari di lapangan, rekan-rekan kepolisian akan melakukan pengecekan.
Jika yang ternyata yang mengemudikan atau di dalam kendaraan tersebut tidak ada yang bersangkutan difabel tadi.
Itu otomatis akan dikenakan pelanggaran ganjil genap.
Oke, baiklah Pak Syafrin Liputo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Connected.
Terima kasih, Mas Mbak.